Polisi yang tetap sabar diprotes dan juga dibully sejumlah peserta Tabligh Akbar Presidium Alumni 212 di Solo, Jawa Tengah.
Minggu lalu mendapatkan apresiasi dan juga penghargaan dari Polda Jawa Tengah.
Kesabaran mereka saat dibully sempat viral di media sosial.
Inilah video saat Bribtu Saiful, anggota Brimopolda Jawa Tengah, diam bersabar diri.
Saat dibully oleh seorang massa peserta Tablik Akbar Presidium Alumni 212 di Solo, Jawa Tengah pada Minggu 13.
tak hanya bribtu saiful beberapa personel kepolisian lain yang tengah melakukan pengamanan
juga telah dihubungi dengan peserta tablik akbar presidium alumni dua ratus dua belas di solo jawa tengah
Keamanan juga terlihat bersabar diri, diam ketika dibully massa tablig akbar lain.
Sikap sabar Bribtu Saiful dan rekan-rekannya ini mendapat apresiasi dari Kapolda Jawa Tengah.
Kapolda Jawa Tengah memberi sertifikat 21 personil gabungan Polresta Surakarta, Brimob Polda Jawa Tengah,
Dan Sabara Lalu Lintas yang ikut pengamanan tablik akbar.
Institusi Polda Jawa Tengah, saya selaku Kapolda dan seluruh keluarga Polda besar Polda Jawa Tengah.
Tentunya mengapresiasi anggota.
Kita yang menunjukkan tugasnya secara profesional.
Di dalam mengamankan keramaian atau kegiatan masyarakat.
Yang kemarin tanggal 13 Januari di Solo.
Penyelenggara Tablik Akbar Presidium Alumni 212 di Solo pada Minggu 13 Januari 2018.
Tidak mengurus izin penggunaan tempat ke pemerintah Kota Solo.
Anggota kepolisian ini dibully karena dituduh menghalangi kegiatan mereka. Ini saudara-saudara, memang kita dari timur sudah bisa masuk ke
Nggak ada yang sengat sih, cuma disindir-disindir aja.
Sindennya gimana? Ya, yang.
Ya, seperti yang dilihat dalam video tersebut.
Mereka menganggapnya maksudnya polisi ganggu aksi mereka.
Menghalang-halangi tugas.
Kapolda menyatakan sertifikat penghargaan bagi puluhan personel ini.
Akan bermanfaat untuk mengangkat penilaian personil saat kenaikan pangkat.
Dan melanjutkan pendidikan.
Damar Sinuko, Semarang. Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.